Dalam konferensi pers yang dilakukan di Jakarta pada Rabu malam, Gisel Anastasia menyatakan permintaan maafnya pada masyarakat.
Secara pribadi, ia juga meminta maaf pada orang tua, mantan suami, dan keluarga besarnya.
Lebih lanjut, Gisel berharap kasus ini tidak berdampak pada sang buah hati di masa yang akan datang.
Untuk mengucapkan permintaan maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Indonesia, seluruh pihak yang terkait, khususnya kepada keluarga besar saya. Besar harapan saya untuk diizinkan menata kembali kehidupan saya bersama Gempi, Gempita.
Dan dengan adanya kasus ini, saya berharap tidak berdampak negatif terhadap psikologi anak saya.
Sebelumnya pada Senin 4 Januari lalu, usai diperiksa di Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya, Michael Yukinobu telah lebih dulu menyampaikan permintaan maafnya kepada keluarga dan masyarakat Indonesia.
Untuk hal yang terjadi.
Selama ini saya benar-benar menyesal, saya benar-benar minta maaf ke seluruh masyarakat Indonesia, kepada keluarga saya, kepada pihak-pihak yang terkait. Saya minta maaf untuk itu semua.
Dan saya benar-benar menyesal atas semua yang sudah saya lakukan. Mungkin ini adalah hukuman dari Tuhan.
Pada 29 Desember 2020.
Gisel dan Michael Yukinobu ditetapkan sebagai tersangka atas kasus video asusila.
Keduanya mengaku sebagai orang yang ada di dalam video tersebut.
Setelah tak hadir pada pemeriksaan 4 Januari lalu, Gisel rencananya akan diperiksa kembali sebagai tersangka pada 8 Januari besok.
Tim Liputan CNN Indonesia.